Seorang pencuri motor di Kabupaten Jember babak belur setelah menjadi bulan-bulanan massa.
Bahkan pelaku nyaris dibakar hidup-hidup.
Beruntung aksi amuk massa berhasil diredam petugas kepolisian.
Pelaku pencuri motor warga Tongas Probolinggo ini babak belur setelah menjadi bulan-bulanan warga Desa Petung.
Kabupaten Jember, usai tertangkap mencuri motor milik petani.
Kejadian bermula saat pelaku nyaris berhasil membawa kabur motor milik Suparno yang terparkir di area persawahan.
Namun aksi pelaku berhasil dipergoki pemilik motor dan meneriaki pelaku hingga mengundang perhatian warga.
Warga yang geram langsung menghajar pelaku, bahkan berusaha membakarnya hidup-hidup.
Beruntung aksi main hakim warga terhenti setelah polisi datang ke lokasi.
Diteriaki, pelaku gugup, kaget, sehingga terjatuh.
Nah, Pak Parno ini pemilik kendaraan kemudian teriak, ya, didengar oleh warga, dikejar sama warga dan ada yang menghubungi Polsek.
Dari tangan pelaku, polisi berhasil menyita barang bukti berupa kunci T dan motor korban untuk bahan penyidikan.
Saat ini kepolisian sektor Bangsal Sari, Jember sedang melakukan pengejaran terhadap pelaku lain yang sudah diketahui identitasnya.
Syaiful Kusmandani, Jember.